Kamu kok sendirian, Angga mana?
I'll never make it out, yeah. Please tell me.
Never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Negative thoughts, I pop off when I hear people.
Proving everyone wrong.
So you better back off and get.
Stay proud, never running out, never heading south. I be
Call it word of mouth, can't put me down. I be getting loud, you can have your doubts, not what
Loud, it be raining now, I keep making sound.
Kami bertiga ini mau jengukin anaknya Pak Bos Al. Katanya.
Sakit karena keracunan.
Sebelum kalian masuk.
Gue harus periksa dulu boneka ini.
Karena gue takut ada barang berbahaya.
Ini jadi gue harus periksa. Ya nggak mungkin Om, kami nyelakain anaknya bos Om. Aduh Om, jangan Om.
Jangan kalian bohong. Jangan Om, itu mahal Om. Diam! Kita belinya patungan itu nggak ada apa-apa Om. Iya. Boneka.
Dimutilasi lagi, bro. Sobek deh Ampun. bonekanya, kasihan banget. Aduh. Ini kok Al belum ada kabar ya? Angga juga belum ngabarin.
Belum, Tante. Sebenarnya aku juga cemas. Tapi kalau aku panik, nanti Tante Rosa malah lebih panik lagi.
Aduh, ya ampun, you okay?
Kamu kok sendirian, Angga mana? Angga.
Aku tadi ngambil handuk di mobil. Ya ampun, enggak. Enggak, aku khawatir banget loh sama kamu. Kamu gak apa-apa kan?
Beneran gak apa-apa?
Benar, Cie khawatir.
Pengantin baru nggak usah mesra-mesraan di rumah orang ya.
Iri, bilang bos, slepel.
Sweet banget sih kalian, ya ampun.
Kamu juga gak ngasih tahu langsung tadi kan Michi jadi panik.
Iya, tadi mau biar tegang sedikit.
Biar tegang sedikit. Ah, iseng aja kamu.
Terus gimana? Ada apa sih sebenarnya?
Kenapa tadi kalian tuh kayak begitu?
Mama sama Michi sampai cemas sekali.
Jadi ternyata orang yang kirim kue beracun ke rumah kita itu.
Sudah mengintai rumah kita selama semingguan.
Tukang ojek itu.
Tukang ojek yang depan rumah itu yang hampir mama naik ojeknya.
Miring ya? Iya, pelan-pelan. Ya. Nggak pernah naik.
Ikut Kiki beli sayur.
Istirahat di rumah ya.
Alhamdulillah kan mama gak jadi naik.
Thank you Al ya.
Terus gimana tukang ojeknya akhirnya udah ketangkap sama kalian?
Jadi waktu aku sama Angga ngejar tukang ojeknya.
Tukang ojeknya kecelakaan.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masih belum tahu motifnya apa.
Dan siapa yang suruh.
Keluarga kita masih dalam bahaya ya.
Kamu belum bisa mengungkap.
Istirahat di rumah ya.
Alhamdulillah kan mama gak jadi naik.
Thank you Al ya. Terus gimana tukang ojeknya akhirnya udah ketangkap sama kalian?
Tadi waktu aku sama Angga ngejar tukang ojeknya.
Tukang ojeknya kecelakaan.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jadi aku masih belum tahu motifnya apa.
Dan siapa yang suruh.
Jadi in this case, keluarga kita masih dalam bahaya ya.
Karena kamu belum bisa mengungkap.
Mama gak usah khawatir ya.
Aku pasti akan jaga keluarga kita.
Aku akan perketat semua penjagaan.
Aku gak akan biarin satu orang pun menyentuh keluarga kita, Ma.
Aku gak akan biarin satu orang pun menyakiti keluarga kita.
aku gak akan biarin satu orang pun menyentuh keluarga kita ma
Iya.
Tante gak usah khawatir.
Saya juga pasti akan ikut untuk menjaga keluarga Tante.
Ya, mudah-mudahan semuanya akan baik-baik aja.
Yaudah Tante, kalau begitu saya sama Michi langsung pulang dulu ya.
Habis kena hujan, Tante, nanti.
Aduh, Angga Permadi.
Kamu tuh gak usah khawatir.
Ada ibu dokter cantik di samping kamu.
Ya, ada yang rawat lah kalau sakit.
Jalan ke parkiran nggak sambil pelukan kan?
Sampai mobil lah.
makasih banyak mici ya
Enggak, jagain Michi.
Ya kan udah dibilang, Om.
Ya kali ada barang apa?
Ada sesuatu di dalam itu, Om.
Terus lo orang nyalahin gue? Hah?
Enggak, Om, kita nggak maksud buat nyalain Om.
Om gak salah kok.
Kami bertiga yang salah, Om.
Kita yang salah.
Iya, kayaknya Flick yang salah.
Yakin? Iya.
Dia yang salah nih, lu yang salah ya.
Terus, kenapa kalian diam?
Om, kami nih yang beresin.
Kalian lah yang beresin.
Bantuin, bantuin Om ya.
Bareng-bareng, Om, oke?
Kerjasama bareng.
ini yang harus ditutup
ini yang harus ditutup